Dan saatnya kita lihat rangkuman pernyataan-pernyataan yang menggelitik dan jadi perhatian publik.
Soundbites of the Week, kita awali dari statement Wali Kota Solo Gibran Rakabuming Raka.
Ia mengatakan bukan orang yang suka kasih sinyal-sinyal dan belum memutuskan maju dalam pemilihan gubernur 2024 mendatang.
Yakin nih Mas Gibran, banyak loh yang mau dukung.
Tapi lagi-lagi Gibran menekankan dirinya bukan hanya kader partai tapi juga kader rakyat.
Dirinya akan maju bila didukung oleh partai dan juga rakyat.
Lah, podo wae to, Mas.
Ya, kalau saya bukan tipe orang yang memberikan isyarat.
Iya, iya, enggak, enggak. Oke, dan
Ya, CNN aja kalau bikin.
Bikin judul berita agak clickbait aja.
Oke, tapi sekarang tertarik nggak Mas maju pilgub?
Sudah saya jawab tadi, belum memutuskan.
Oke, jadi belum memutuskan ya.
Tapi misalnya nanti diminta oleh partai, oleh Ketua Umum PDI Perjuangan untuk maju dalam kontestasi Pilgub.
Mas Gibran sebagai petugas partai siap dong?
Saya ini bukan hanya sebagai kader partai, tapi juga sebagai kader warga.
Jika ada support dari partai dan warga, ya saya harus siap.
Yang tadi bicara lantang, nah yang satu ini nggak suka ditantang.
Jadi, Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil meminta wartawan untuk tidak mancing-mancing.
Dengan pertanyaan kesiapannya maju sebagai capres jika ditugaskan.
Kang Emil alias RK katanya sih masih akan patuh pada arahan partai.
Bener nih Kang, sama sekali nggak ada keinginan untuk maju gitu.
Tertarik nggak Mas maju pilgub?

Tapi memang kalau ngomongin politik sih semua bisa berubah dalam hitungan detik ya.
Yang tadinya loyal bisa tiba-tiba jadi rival.
Kita beralih ke soundbite lain yang mungkin bisa bikin suasana hati campur aduk nih.
Saat membacakan nota pembelaan pribadinya, Richard Eliezer lagi-lagi menyampaikan permohonan maaf.
Tidak hanya kepada pihak keluarga Brigadir Yosua dan orang tuanya saja.
Richard Eliezer juga menyampaikan permohonan maaf kepada tunangannya.
Karena akibat kasus yang membelitnya, rencana pernikahan mereka harus tertunda.
Yang sabar ya.
Saya juga meminta maaf kepada tunangan saya.
Karena harus bersabar menunda rencana pernikahan kami.
Walaupun sulit diucapkan, tapi saya berterima kasih atas kesabaran dan cinta kasih.
Dan perhatian, kalaupun kamu harus menunggu.
Tunggulah saya menjalani proses hukum ini.
Kalaupun lama, saya tidak akan egois dengan memaksa kamu menunggu saya.
Saya ikhlas apa pun keputusanmu.
Karena bahagiamu adalah bahagiaku juga.